Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK menyatakan Bupati Bekasi Neneng Hasanah Yasin.
Mengembalikan uang sejumlah 3 miliar rupiah kepada penyidik.
Uang itu terkait pengurusan izin proyek pembangunan Meikarta di Cikarang, Kabupaten Bekasi.
Jumlah tersebut merupakan sebagian dari yang diakui pernah diterima yang bersangkutan terkait izin proyek Meikarta.
Nantinya secara bertahap akan dilakukan pengembalian berikutnya.
Selain Neneng, Kepala Bidang Tata Ruang Dinas PUPR Kabupaten Bekasi,
Neneng Rahmi juga telah mengembalikan uang sejumlah 90 ribu dolar Singapura.
Hingga kini KPK sudah memeriksa lebih dari 40 saksi yang diduga mengetahui proses perizinan Meikarta.
KPK pun menghargai sikap kooperatif para tersangka dan masih terus mendalami peran korporasi dalam kasus tersebut.
Bupati juga sudah mengembalikan uang sekitar 3 miliar rupiah sampai dengan hari
Ini adalah sebagian dari sejumlah penerimaan yang sudah diakui oleh tersangka Bupati Bekasi ini.
Nanti pengembalian berikutnya seperti yang disampaikan akan dilakukan secara bertahap.
Suap dari pihak pemberi juga sudah mengembalikan 90.000 dolar Singapura. Jadi.
Nah, sedangkan untuk pemeriksaan terhadap para tersangka dan sekitar lebih
Dari 40 saksi bahwa ada dugaan kuat uang yang diberikan tersebut atau suap yang diberikan tersebut.
Itu terkait dengan kepentingan perizinan Meikarta sebagai bagian dari proyek Lipo Group.
Sebelumnya hari ini menjalani pemeriksaan sekitar 2 jam tersangka kasus dugaan suap proyek Meikarta Neneng Hasanah Yasin.
Mengaku diperiksa mengenai voice recorder.
Enggan menyampaikan detail voice recorder yang dimaksud.
Pernyataan ini diungkapkan Bupati Kabupaten Bekasi sekaligus tersangka kasus dugaan suap proyek Meikarta Neneng Hasanah Yasin.
Sesaat setelah keluar dari ruang pemeriksaan.
Selain mengaku diperiksa terkait voice recorder.
Neneng juga sempat menanggapi bahwa dirinya sedang mengajukan menjadi justice kolaborator di KPK.
Apa yang bisa dikonfirmasi hari ini? Enggak, belum. Cuma voice recorder aja.
Ya kan apa sih, Bu?
Sudah ada rekan saya Sabila Destu di gedung KPK.
Destu, apakah pengembalian uang sekitar 3 miliar oleh Neneng itu merupakan bagian dari deal untuk menjadi justice kolaborator?
Dan apakah Neneng juga dalam hal ini menyebut nama-nama lain yang juga terlibat sebagai bagian juga mungkin dari prasyarat mengajukan justice kolaborator itu?
Ya, selamat malam Budi.
Perkembangan penyidikan kasus dugaan suap perizinan Meikarta di Kabupaten Bekasi.
Hingga kini memang betul seperti yang Anda sebutkan tadi sebelumnya.
Bahwa dari Neneng Hasanah Yasin ini sudah melakukan pengembalian uang senilai 3 miliar rupiah kepada KPK.
Yang tadi disebutkan oleh juru bicara KPK Febri Diansyah.
Bahwa ini merupakan baru sebagian dari sejumlah uang.
Yang sudah diakui oleh Neneng Hasanah Yasin.
Ini diterima olehnya dalam kasus dugaan suap perizinan Meikarta ini.
Dan selain itu juga untuk hari ini saja, Budi, dari pihak KPK juga menjadwalkan pemeriksaan terhadap 3 orang saksi.
Yakni Kuswaya, Kepala Bidang Tata Lingkungan Hidup Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Bekasi.
Kemudian juga Jamaludin ini yang merupakan Kepala Dinas PUPR Bekasi.
Diperiksa untuk tersangka Bupati Neneng, kemudian juga Neneng Hasanah Yasin sendiri yang juga diperiksa untuk diminta sampel suaranya.
Yang kemudian untuk dicocokkan dengan barang bukti elektronik yang dikatakan oleh KPK sudah diamankan.
Dan selain itu juga Budi, KPK melalui juru bicaranya ini mengungkapkan bahwa pengambilan sampel suara Neneng ini penting dilakukan untuk pembuktian.
Dari barang bukti elektronik.
Yang diamankan oleh KPK, kemudian juga hari ini betul 3 miliar rupiah sudah dikembalikan oleh Neneng Hasanah Yasin.
Namun terkait dengan pengajuan justice kolaborator yang diajukan Neneng Hasanah Yasin ini, KPK tentu mempertimbangkan sikap kooperatif yang dilakukan oleh para tersangka.
Ada Neneng Hasanah Yasin, kemudian juga ada Neneng Rahmi yang mengembalikan senilai 90.000 dolar Singapura. Ini juga menjadi pertimbangan oleh KPK.
Untuk kemudian mengabulkan justice kolaborator yang diajukan oleh Neneng.
Dan selain itu juga Budi, hingga kini diungkapkan oleh KPK ada lebih dari 40 saksi yang sudah diperiksa dari berbagai pihak, dari Pemkab Bekasi, dari Pemprov Jawa Barat, kemudian juga dari pihak Lippo Group sendiri.
Dan untuk dari atau dalam kasus ini memang sebelumnya KPK menemukan adanya sandi-sandi.
Yang digunakan oleh para pihak-pihak terkait ini seperti ada sandi Babe, kemudian ada sandi Tinatun. Sebenarnya KPK ini sudah mengetahui secara detail karena memang dari barang bukti elektronik yang diamankan.
Namun memang KPK belum bisa merinci secara detail karena memang saat ini prosesnya masih dalam tahap penyidikan dan nanti akan dibuka pada tahap persidangan.
Kemudian juga yang baru bisa diungkapkan oleh KPK adalah untuk Sandi Babe, pengguna Sandi Babe ini.
Ini digunakan oleh salah satu pihak pemberi yang juga merupakan tersangka yang memiliki peran penting atau peran kuat dalam perizinan proyek pembangunan Meikarta yang melibatkan Bupati Nonaktif Bekasi Neneng Hasanah Yasin ini.
Baik, terima kasih Destu atas informasinya. Kita akan terus nantikan bagaimana perkembangan pengungkapan kasus korupsi proyek Meikarta ini.